Kalau malam itu gelap. Ada-ada aja lo ngomong itu. Gimana nggak gelap, muka lu ditutupan panci. Nah, panci ketutupan muka gue. Udah. Yang
Maksud gua gelap itu di sini tuh kalau malam nggak ada listrik. Elah bos, nggak ada listrik sih gua nggak.
Takut. Tapi kalau nggak ada warung baru gue takut. Buat gue. Ini dong masih bersih. Hah? Oh.

Masing-masing. Ayo. Kalian masing-masing merapikan barang-barang. Ayo Doni, Ari, Alek, kalian juga ya. Bu di mana, Bu? Kalian di sini aja boleh, ya? Sini. Ayo cepat anak-anak, hari sudah mau mulai malam nih. Jangan sampai putus terus. Anak-anak, kita
Mengadakan camping di sini agar kita lebih dekat dengan alam. Baik itu pohon, hewan,
Hewan maupun lingkungan alam sekitar kita lainnya. Nah, pohon-pohon di sekitar kita ini selain memberikan kita
Udara yang segar, juga menahan air melalui akar-akarnya.

Bawa kulkas, bisa buat nyimpen makanan. Lu mau nyolok di mana? Di mana lu mau colok? Colok di hidung lu. Hidung lu dicolok. Aku sang pangeran, putra sang raja. Anak-anak, berhubung sekarang sudah terlalu larut ya, kita
malam malam gini disuruh nyari kayu bakar
Aja doang. Iya, Bu. Saya nggak dapet, Bu. Doni? Iya, Bu. Iya, Bu. Ya, Bu. Saya mau.
Balik ke tenda kita masing-masing. Ayo. Ngapain lu? Tuh, sana cari.
Mudah-mudahan ya si Rama ntar ketemu orang hutan.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Kalian ini malam-malam masih berisik aja. Ngapain sih kalian di dalam? Aduh.
Sakit, Bu. Pokoknya ibu nggak mau tahu. Kalian ibu hukum.
Muka lu hitam. Bos juga mukanya hitam.